Menteri Koperasi dan UKM Teten Masduki ingin Indonesia menolak TikTok menggunakan platformnya sebagai tempat berjualan.
Teten berkaca dari India dan Amerika Serikat yang berani melarang operasional TikTok.
Hal ini diungkapkan Teten saat rapat kerja bersama dengan Komisi 6 DPR pada pekan lalu. Untuk segera kita tata.
Ia melihat jika tidak segera diatur, TikTok berpeluang menciptakan monopoli pasar. Inilah.
India pun berani menolak TikTok misalnya, kenapa kita enggak?
Amerika juga melarang TikTok misalnya untuk enggak, jualannya boleh, tapi nggak boleh disatukan dengan media sosial.
Nah, di kita media sosial, dia juga jualan.
Senada dengan Teten, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyebut media sosial harus memiliki izin terpisah jika ingin berdagang atau menjadi situs e-commerce.
Ia mengaku akan mengatur proses perdagangan di media sosial atau social commerce.
Untuk mencegah UMKM tidak tumbang.
Sementara itu, staf khusus Menkop Bidang Pemberdayaan Ekonomi Kreatif Vicky Satari.
Mengatakan walau tidak ada regulasi yang dilanggar, UMKM akan sulit menyaingi barang yang dijual di TikTok Shop dari segi harga.
Karena menurutnya mayoritas barang yang dijual di TikTok Shop adalah barang impor.
Dengan harga sangat murah karena diproduksi dengan cara masif.
Bagaimana ada sepatu harga 24.000, ya, kerudung jilbab ada harga Rp7.000.
Ada parfum harga bahkan 100 rupiah, ya, ada banyak sekali barang-barang earphone, headphone, apa segala macam yang harganya sangat murah.
Apakah UMKM kita mampu berjualan dengan harga seperti itu? Kan tentunya tidak. Ini barang pasti barang impor.
Apabila ada platform yang menjual produk impor, cukup satu aja.
Cantumkan izin barang impor resmi.
Artinya, ya ada mengurus perizinan, mengurus sertifikasi-sertifikasi.
Ada bea-bea masuk.
Orang UMKM-nya hari ini juga melakukan hal yang sama.
Sementara itu hingga Selasa pagi pihak TikTok belum bisa dimintai konfirmasi oleh CNN Indonesia TV terkait hal ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.